Ya, mungkin ini semua karena.
Aku senang sekali.
Ternyata aku punya cucu, Ros.
Tapi memang di sisi lain.
Aku sedih dan aku merasa berdosa.
Karena selama ini aku membiarkan cucu aku sendiri.
Nanti burungnya hilang dong terbang.
Aku terbangin ya. Tidak.
Balik lagi dia.
Ya, Opa bantuin ya.
Burungnya udah masuk nih di kandangnya.
Bisa kan, Om Baik?
Iya ya, pinter burung merpatinya.
Burung merpati itu setia.
Jadi kalau dia pergi.
Dia akan kembali lagi.
Iya emang bener.
Burung merpati itu bisa kembali lagi.
Harus belajar yang rajin ya.
Biar jadi anak yang pintar juga ya.
Iya, Om Baik.
Om Baik lapar gak?
Aku bikin sesuatu buat Om Baik.
Rena bikinin sesuatu buat Om Baik.
Nanti Om Baik juga tahu.
Pakai rahasia rahasiaan sama om baik.
Antarin aku ke dalam.
Bentar ya, Pak.
Aku
No.
Ini papa.
bagaimana kalau di sini
No, kamu tahu, No, Andin dan Al menurunkan ego mereka supaya kamu bisa ketemu sama Rena.
Walaupun papa tahu ini menyakitkan buat Andin.
Dan situasi ini juga nggak nyaman buat Al.
Tapi mereka berhasil menepis semua itu.
Dan itu namanya pengorbanan, no.
Harusnya kamu juga bisa mengorbankan diri kamu, menurunkan ego kamu meskipun sedikit.
Demi istri kamu.
Seharusnya kamu punya empati untuk istri kamu. Terlebih lagi dengan situasi dia sekarang, no.
Aku yang sudah dikorbankan sama Elsa.
Dan saat ini aku tidak punya perasaan apa-apa lagi, Pak.
Papa tahu, no.
Dan kalaupun nanti kamu mau berpisah dengan Elsa, itu terserah kamu.
Tapi yang harus kamu ingat, Elsa masih tetap istri kamu.
Dan dia sedang mengandung, Noh.
Bayi dalam kandungannya itu nggak salah.
Dia nggak berdosa.
Kalau kamu bilang sekarang kamu sakit, Papa yakin Andin lebih sakit, no.
Dia bisa berlapang dada.
Harusnya kamu juga bisa seperti itu.
Meskipun sedikit.

Pak Chandra, Nino.

Begitu tahu Rena adalah cucu kamu.
Nino bukan satu-satunya yang.
Menderita.
Kita semua adalah korban dari.
Kita harus saling memahami satu sama lain.
Maaf kalau saya ngomong seperti ini.
Kita saling berlomba untuk.
Meminta belas kasihan.
Dan kemarin juga Mas Chandra.
Sempet nasihatin aku.
Ngasih tahu ke aku.
Aku tahu aku.
Aku bertindak salah kemarin.
Mungkin ini semua karena.
Aku senang sekali.
Ternyata aku punya cucu.
Tapi memang di sisi lain.
Aku sedih dan aku merasa berdosa.
Karena selama ini aku membiarkan cucu aku sendiri.
Dalam hidup itu.
Penyesalan datangnya terlambat.
Sebagai manusia memang.
Ya, harus bisa belajar.
Dari semua pengalaman hidup.
Jangan sampai kita.
Mengulangi kesalahan kita lagi, Karina.
Elsa juga sedang hamil.
Kamu harus ingat itu.
Penyesalan terulang lagi.
Kamu menelantarkan cucu kamu.
Seperti yang kamu lakukan terhadap.
Tadi aku bikin sandwich.
Karena Om Baik mau datang.
Om Baik makan ya.
Terima kasih banyak ya, Rena.
Om baik habisin.
Maaf ya, aku nggak tahu.
Opacan sama Om Macan mau datang. Jadi aku nggak bikinin deh.